Puluhan ogoh-ogoh umat Hindu di Kabupaten Blitar, Jawa Timur.
Diarak dalam upacara Tawur Kesanga menjelang perayaan Nyepi tahun Saka 1939 pada Senin siang.
Pawai ogoh-ogoh ini juga menjadi daya tarik wisatawan untuk berkunjung ke Blitar.
Inilah ogoh-ogoh atau replika raksasa sebagai lambang sifat buruk manusia.
Buatan warga Desa Suru, Kecamatan Doko, Blitar.
Ogoh-ogoh Kalabumi ini merupakan simbol angkara murka manusia.
Dengan 10 roh jahat yang mengitarinya.
Ogoh-ogoh ini adalah yang termahal di antara puluhan lainnya.
Pembuatnya berharap ogoh-ogoh bisa memberikan kesadaran.
Agar manusia menjauhi hal terlarang pada hari suci Nyepi.
Ini kurang lebih 2 minggu sampai 3 minggu.
Maksimum 1 bulan.
Bahan yang dibuat dari apa?
Habis berapa Pak ini membuat ini?
Kurang lebih 5 sampai 10.
Ketua Parisada Wlingi, Yuliono mengatakan,
Sebagai rangkaian upacara Tawur Kesanga,
Puluhan ogoh-ogoh akan diarak sepanjang 4 km lebih.
Kemudian patung tersebut akan dibawa kembali ke desa masing-masing.
Untuk dimusnahkan sebagai simbol memusnahkan sifat buruk manusia.
Menjelang Catur Brata Penyepian.
Setiap tahun pada upacara inilah nafsunya, emosinya.
Digambarkan dalam wujud raksasa.
Dan nanti akan diarak, disomiakan.
Nafsunya, emosinya disempurnakan pada kesadaran.
Pemerintah daerah Kabupaten Blitar mengapresiasi upacara Tawur Kesanga.
Umat Hindu ini sebagai salah satu daya tarik wisatawan.
Untuk datang ke bumi Bung Karno tersebut.
Ini adalah satu rangkaian.
Kegiatan ini adalah untuk mendongkrak wisata budaya.
Ini sangat bagus sekali, wisata budaya.
Dengan adanya kegiatan-kegiatan ini.
Tentunya kita harapkan wisatawan-wisatawan bisa lebih tertarik berkunjung ke Blitar.
Upacara Tawur Kesanga akan ditutup dengan pemusnahan sifat jahat manusia.
dengan pembakaran ogoh-ogoh di dekat pura di desa masing-masing.
Keesokan harinya, umat Hindu akan melakukan catur brata penyepian.
Dengan tidak menyalakan api atau amati geni.
Tidak bekerja atau amati karya.
Tidak bepergian atau amati lelungan.
Dan tidak mendengarkan hiburan atau amati lelanguan. Yosidio Novianto,